Yang penting adalah Prabowo tidak bohong.
Kita jalankan cita-cita.
Ada yang mengatakan
Yang penting adalah.
Prabowo tidak bohong dan tidak berkhianat.
Itu senang melihat orang susah. Susah melihat orang senang. Iya kan? Itu.
Kita itu. Menohok kawan seiring. Kawan seiring.
Ini semua nenek moyang kita.
Ada sifat-sifat semacam.
Gerindra tidak boleh.